Saudara, Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka berharap rencana pertemuan Megawati Soekarno Putri dan Prabowo Subianto bisa terwujud.
Gibran menyebut bulan Ramadan menjadi momen yang pas untuk pertemuan Megawati dan Prabowo.